Seorang istri tahanan di Palembang, Sumatera Selatan ditangkap petugas.
Lantaran menyelundupkan gergaji untuk membantu meloloskan suaminya.
Bersama 29 tahanan lainnya yang kabur dari sel tahanan Polresta Palembang.
Sementara itu polisi menangkap 8 dari 30 tahanan narkoba yang kabur di lokasi yang berbeda.
Indah Permatasari, ibu rumah tangga berusia 23 tahun ini ditangkap petugas.
Karena membantu meloloskan suaminya Arief Hidayatullah bersama 29 tahanan lainnya.
Yang kabur dari sel tahanan Polresta Palembang pada Senin pagi.
Terungkapnya keterlibatan salah seorang istri narapidana ini setelah petugas mendapat informasi.
Dari salah satu penghuni tahanan yang berhasil kembali ditangkap.
Tersangka mengaku nekat membantu suaminya kabur karena tidak tega.
Setelah sang suami mengaku selalu dianiaya dan disiksa oleh tahanan lain.
Ia menyelundupkan gergaji besi.
Di dalam kantong plastik hitam yang berisi makanan saat membesuk suaminya.
Sementara itu, polisi menangkap 8 dari 30 tahanan narkoba yang kabur di lokasi yang berbeda.
Di antaranya di kawasan Gandus,
Laju, Sukarami, dan di daerah Mariana, Banyuasin.
Hingga saat ini polisi masih terus mengejar 22 tahanan lainnya yang masih buron.
Dari 30 tahanan yang melarikan tersebut, ya.
Kita sudah berhasil mengamankan dan menangkap sebanyak 8 tersangka.
Dan saat ini kita hadirkan di depan rekan-rekan jajaran media.
Dan kami juga menghimbau bagi tahanan atau tersangka yang lain yang kabur.
Kami meminta dan mengimbau baik pelakunya sendiri, tahanannya sendiri maupun keluarganya untuk menyerahkan.
Dan kalau tidak, sampai ke mana pun mereka akan kita cari dan akan kita kejar.
Sebelumnya 30 tahanan Polresta Palembang kabur dengan cara menjebol teralis besi ventilasi kamar mandi.
Lalu keluar melalui pintu utama Polresta pada Minggu dini hari.
Mereka yang kabur adalah tahanan kasus narkoba.
Hanif Kairandi, Palembang, Sumatera Selatan.